Wacana ini mendapat tanggapan beragam dari masyarakat. Kira-kira seperti apakah suara masyarakat kami himpun dalam Open Mic CNN Indonesia.
Di kelas 2.
Asuransi yang pertama sama yang apa sama BPJS.
Walaupun setiap bulannya dibayar, ini tuh keharusan dengan di setiap perusahaan itu memang seperti itu.
Ada kewajiban untuk mengikuti sebagai member BPJS secara tidak langsung, walaupun saya itu nggak menggunakan.
Nggak pakai BPJS Kesehatan.
Tidak, tidak daftar.
Saat ini masih ke cover sama kantor dan saya rasa belum perlu.
Awalnya kan memang untuk.
Ini untuk rakyat yang tidak mampu.
Saya keberatan seperti itu aja.
Kalau dibebanin seperti itu, kesian untuk yang ini kan, yang ekonominya ke bawah.
Kalau saya tidak setuju.
Melihat kondisi pelayanan saat ini pun masih kurang gitu.
Dan saya juga memakai BPJS juga jarang-jarang.
Masih menggunakan uang pribadi.
Saya tidak setuju ya.
Karena terlalu berat bagi saya, terlalu berat ya.
Kalau dibandingkan dengan fasilitas yang diberikan.
Pertama kita harus antri.
Kedua, kadang-kadang dijatah.
Jadi untuk satu kali pengobatan itu hanya berapa orang yang boleh mendaftarkan untuk asuransi untuk BPJS.
Yang lainnya tidak boleh gitu.
Gue setuju intinya.
Bukan karena apa-apa.
Uang naik, pelayanan juga harus naik.
Masih untungnya ada BPJS.
Gue sendiri berpikir seperti itu.
Karena kita semua tahu biaya untuk kesehatan itu nggak murah.
Kesehatan memang mahal.
Jadi briefly gue setuju.
Tapi dengan catatan peningkatan pelayanan juga.